Paling pacaran. Dia mah lagi kerja aja sambil pacaran.
Apalagi kalau nggak kerja. Setoran, Komandan. Dulu bagian dari mereka. Dipaksa dan diancam Ujang supaya berpihak ke kita. Jadi pengkhianat bagi mereka. Didu jadi
Sempat dicari buat dihabisi. Saya sebetulnya mau ngasih dia kerjaan.
Tapi belum tahu kerjaan apa atau di mana.
Udah balas dendam sama Yayat.
Belum ketemu lagi.
Tadi saya lihat-lihat ke parkiran.
Sekalian nyari Yayat.
Kayaknya parkiran udah diambil.
Ambil alih lagi sama orang orang yang lama.
Iya, orang-orang yang sempat digusur dari sana udah kerja lagi.
Kamu sendiri gimana?
Udah dapat kerjaan?
Kan nunggu dikasih sama Kang Ujang.
Saya udah bilang ke Ujang.
Kalau dia masih belum dapat kerjaan.
Mau dititipin kerja di parkiran.
Kalau dia mau.
Kerja di mana aja saya mau.
Yang penting saya kerja.
Ada yang bilang rindu itu berat.
Nganggur itu lebih berat, Kang.
Tadi sudah dibayar lewat aplikasi ya?
Saya permisi dulu.
Mau main lagi ke sini?
Siap.
Kita lapor dulu ke Kang Darman.
kita lapor dulu ke kang darman
bang ya kamuu juga penasaran
pokoknya udah berhasil
Kata Pak Momon.
Saya.

Nanti disuruh pendidikan security 1 bulan biar punya sertifikat.
Oh ya udah, kerja yang benar.
Jangan bikin malu.
Tadi Iwan ke sini, baru pulang.
Main aja atau ada apa?
Main aja sambil nanyain lowongan kerja.
Dia mau kerja di sini?
Bukan buat dia, tapi buat Didu.
Dia kenal Didu?
Kenal.

bukan buat dia tapi buat didu
Terus Didu curhat ke Iwan kalau lagi nganggur.
Tadi saya ketemu Didu, dia udah saya kasih kerjaan.
Katanya mau kalau dia disuruh kerja jadi tukang parkir.
Di parkiran yang mana?
Di tempat saudaranya Bubun.
Gak nyuruh saya bikin kopi buat Kang Ujang?
Bikin kopi buat Kang Ujang.
Aduh, jadi ngerepotin.
Tapi masa ada tamu gak disuguhin?
Nyuci motornya pakai air kembang? Enggak, itu cuma nama aja. Halo? Aku udah pulang kuliah. Mau ketemu
Sekarang? Iya. Sebentar, nanti aku telepon lagi. Ah, maaf, cuci motornya nggak jadi. Saya harus pergi. Iya.
Gak apa-apa. Nggak apa-apa. Nanti aja nyuci motornya kalau santai. Kira-kira kayak gitu konsepnya.
Kamu ada ide lain? Enggak, aku ikut Teteh aja. Teteh kan lebih ngerti, lebih.
Berpengalaman. Ya nggak gitu juga, bisa aja yang nggak berpengalaman itu justru punya ide.
Yang lebih fresh. Enggak, aku ikut ide Teteh aja. Ya udah, kalau gitu tinggal kita siapin bikin videonya.
Lusa, Lovina udah deal. Abang gobernya on the spot aja. Oke. Oke. Ya udah, kalau gitu aku pamit dulu. Iya.
Kamu mau bakso cuanki nggak?
Bakso cuanki dua.
Itu motor Roy bukan?
Ngapain dia di sini?
Dia mah lagi kerja aja sambil pacaran.
Apalagi kalau nggak kerja.

Belum tahu, kira-kira kapan?
Daripada nunggu nggak nentu.
Mending kamu coba cari kerjaan di tempat lain.
Besok pagi saya temenin Dido ke parkiran.